Kepolisian RI membuka peluang kasus tewasnya Brigadir Ridal Ali Tomi, RAT, untuk dibuka kembali.
Setelah sebelumnya Polres Metro Jakarta Selatan menutup kasus tewasnya Brigadir RAT dan menyimpulkan Brigadir RAT tewas bunuh diri.
Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo mengatakan motif kasus ini sedang didalami.
Namun, Kapolri meminta hal teknis ditanyakan ke jajaran Polda dan Polres yang menangani kasus.
Saya kira terkait dengan kasus utamanya itu harus dijawab dulu.
Terkait dengan hal-hal yang sifatnya tambahan, tentunya akan dirapatkan.
Namun yang paling utama adalah peristiwa yang terjadi, motifnya yang sedang didalami.
Karena itu sangat teknis, biar yang menjelaskan nanti level Polres atau Polda.
Sementara itu, Polda Sulawesi Utara membenarkan Brigadir RAT bekerja sebagai sopir dan ajudan seorang pengusaha di Jakarta.
Yang bersangkutan sudah sejak tahun 2000.
Akhir sudah menjadi ajudan atau driver dari salah satu pengusaha di Jakarta.
Dari hasil pemeriksaan dari Bidpropam Polda Sulawesi Utara.
Bahwa yang bersangkutan tidak mempunyai izin atau tanpa sepengetahuan dari pimpinan atau kasatkernya.
Polda Sulut juga memeriksa Kapolresta Manado Kombes Julianto Sirait.
Terkait izin Brigadir RAT jadi ajudan pengusaha di Jakarta.
Dan isu menerima setoran bulanan dari pengusaha batubara tersebut.
Meski demikian, Kabid Humas Polda Sulut membantah Kapolresta Manado menerima uang dari pengusaha.
Yang mendapat pengawalan Brigadir RAT.
Komisi Kepolisian Nasional Kompolnas menganggap kasus ini tergolong serius.
Dan harus diselidiki secara terbuka.
Sebelumnya, dari rekaman CCTV, saat kejadian, Brigadir Ridal Alitomi yang bertugas menjadi ajudan dan sopir pengusaha.
Terlebih dulu menurunkan penumpang mobil saat tiba di rumah di kawasan Mampang, Jakarta Selatan.
Lalu Brigadir RAT kembali memajukan mobil dan tak berselang lama terlihat arah mobil tak terkendali.
Dan didapati Brigadir RAT menembak dirinya sendiri di dalam mobil.
Sebelum korban ditemukan tewas, sang istri menyebut Brigadir RAT masih menghubunginya. Karena itu,
Lalu bagaimana kronologinya dan apa dorongan motif mengakhiri hidup Brigadir RAT? Akankah kasus ini dibuka kembali? Kita akan perbincangkan hal
Ini bersama Kepala Bidang Humas Polda.
Pak Kombes dulu. Pak Kabid, ini sejauh ini informasi yang terbaru atau proses penyelidikan yang katanya akan dibuka.
Kembali seperti apa, Pak? Terima kasih, Mas. Jadi untuk Polda Sulawesi Utara itu melakukan pemeriksaan tentang
Jakarta Selatan. Oke, ditangani Polres Jakarta.
Jakarta Selatan. Nah, ini yang menghangat informasi soal ini kan dikatakan Brigadir RAT ini bekerja sebagai ajudan.
dengan memeriksa isi telpon genggam korban yang ada di lokasi
Suaranya mute tuh. Ya, Pak Kabid.
Sepertinya kami punya kendala teknis dengan Pak Kabid Humas Polda Sulawesi Utara.
Kami akan coba perbaiki sambungan komunikasi dengan Kabid Humas Polda Sulawesi Utara.
Nanti akan kami gali lagi informasinya.
Tapi saya akan ke Kompolnas dulu.
Pak Yusuf, ini bagaimana Anda melihat saat ini ada dugaan begitu?
Bekerja sebagai ajudan pengusaha tanpa izin.
Jadi peristiwa yang dialami oleh Brigadir RAT ini tentu ada dua hal.
Pertama, soal kasus tewasnya Brigadir RAT itu sendiri.
Yang itu penyidikannya kan.
Karena TKP-nya di Jakarta Selatan dilakukan oleh Polres Metro Jakarta Selatan.
Nah, kaitannya dengan tugas tentu itu ada pada kewenangan Polda Sulawesi Utara.
Bagaimana izin tugasnya dan sebagainya.
Nah, dalam dua hal ini tentu.
Kompolnas secara resmi telah memintakan klarifikasi.
Baik itu ke Polda Metro Jaya maupun ke Polda Sulawesi Utara.
Pada prinsipnya, karena Kompolnas sebagai pengawas eksternal Polri.
Kami tentu dari sejak awal mendorong kasus tewasnya ini tentu harus diusut.
Dan kemarin Polres Jaksel telah memberikan satu penjelasan bahwa.
walaupun kemudian tentu ini kan sudah dilakukan secara scientific crime investigation
Tentu ini kan sudah dilakukan secara scientific crime investigation.
Kami memantau kemarin Pak Kapolri memberikan satu arahan.
Dimungkinkan untuk dibuka kembali kalau memang itu ada bukti bukti baru.
Bukti bukti barunya ini kita tentu ya menunggu penyidik.
Sementara ini kalau kita lihat dari CCTV itu ya.
Saksi-saksinya semua sudah diperiksa.
CCTV-nya sudah diolah sedemikian.
Yang sudah disampaikan oleh penyidik Polres Jaksel.
Barangkali ini kita berikan kesempatan dulu kepada Polres Jakarta Selatan.
Untuk mendalami memang apakah memang demikian.
Hanya sebagaimana yang kasus sebelumnya misalnya di Polda Kalimantan Utara.
Ada hambatan pada waktu itu terkait dengan handphonenya.
Handphonenya itu kalau dimatikan atau di password tentu harus ke Amerika dulu.
Tentu untuk bisa melihat jejak rekam.
Digital di percakapan di handphonenya itu tentu akan tidak akan mengalami hambatan.
Kalau itu pada basis teknologi handphonenya itu sehingga membutuhkan waktu.
Tapi sementara ini kami terus mendorong.
Nah, kasus terkait dengan tugasnya.
Ini tadi sudah hampir dijelaskan oleh Pak Kabid Humas, barangkali bisa dijelaskan.
Kami mendorong agar itu dituntaskan ya oleh pengawas internal Polda Sulut.
Kalau memang ada unsur kesengajaan yang bersangkutan tidak mendapatkan.
Izin tapi yang bersangkutan menjalankan tugas tentu harus ada yang bertanggung jawab dalam hal ini.
Ya, ini juga akan coba nanti kami tanyakan kembali bagaimana bisa.
Brigadir RAT ini bertugas sebagai ajudan seorang pengusaha tanpa izin.
Sepertinya sudah tersambung kembali Pak Kabid Humas, Pak Kabid.
Baik, saya mohon maaf tadi sempat terputus.
Jaringan komunikasinya. Saya akan tanyakan kembali Pak Kabid.
Bagaimana bisa Brigadir RAT ini bertugas sebagai ajudan seorang pengusaha atau pengawal?
Begitu seorang pengusaha tanpa ada izin, bahkan kabarnya sejak akhir tahun 2020.
Ya, jadi pada kesempatan ini mungkin dapat kami jelaskan bahwa sejak peristiwa tanggal
Atau pada hari Kamis, Bapak Kapolda langsung memerintahkan kepada.
Propam maupun Inspektorat untuk melakukan penyelidikan terkait dengan keberadaan yang bersangkutan.
Atau Brigadir Rat ini di Jakarta.
Ya, Propam Polda Sulut melakukan pemeriksaan yang pertama terhadap Kapolresnya tentu.
Kemudian kasat lantasnya, kemudian ada pimpinan unitnya, kemudian ada rekan-rekan sejawatnya.
Dilakukan pemeriksaan. Dari hasil pemeriksaan tersebut ditemukan bahwa.
Sekitar Desember 2021, Brigadir Rat menjadi driver atau ajudan dari salah satu pengusaha di Jakarta.
Berarti akhir Desember Polda Sulut baru mengetahui atau kapan?
Kapan Polda Sulut ini mengetahui bahwa Brigadir Rat ini ternyata menjadi seorang ajudan ataupun driver?
Tadi yang Anda katakan seorang pengusaha pada akhir Desember 2021, Pak Kabid.
Ya, jadi diperkirakan sejak Desember 2020.
Dan itu dari hasil pemeriksaan Propam.
Artinya baru-baru ini saja Polda Sulut mengetahui hal itu ya?
Karena ketika dilakukan pengecekan misalkan tentang absensinya dan sebagainya, ternyata yang bersangkutan ketika misalkan ada PAM kemarin Pilpres.
Yang bersangkutan ada, berarti kan kita bisa menyimpulkan dia datang dan pergi, datang dan pergi.
Oke, berarti tidak sehari-hari berada di Jakarta untuk mendampingi si pengusaha ini, begitu ya Pak Kabid ya?
Nah ini Kompolnas juga mengirimkan surat klarifikasi Pak Kabid terkait status keberadaan RAT di Jakarta yang dibilang cuti atau penugasan perbantuan.
Sudah ada jawaban dari Polda Sulut?
Ya, sementara nanti dari inspektorat akan merumuskan jawabannya kan dan akan dikirimkan ke Kompolnas kembali.
Oke, lalu ini juga Kompolnas mempertanyakan ada keterangan yang berbeda.
Brigadir RAT dengan penjelasan Polda Sulut yang ataupun kepolisian soal status cuti Brigadir RAT ini.
Karena kalau cuti kok bisa diperbolehkan membawa senjata api. Anda punya penjelasan soal ini, Pak Kabid?
Ya, makanya kan pada saat pemeriksaan itu fakta yang kita temukan demikian.
Bahwa yang bersangkutan ketika menjadi atau bertugas di Jakarta.
Tidak ada surat tugas ataupun surat izin dari kesatuannya ataupun dari pimpinannya.
Dari hasil pemeriksaan tidak ditemukan demikian.
Baik. Nah, tadi juga saya sempat bertanya kepada Pak Yusuf dari Kompolnas.
Pak Yusuf mengatakan kalau memang Brigadir RAT ini diberikan izin begitu bertugas sebagai seorang ajudan dari pengusaha.
Tapi tetap nekat untuk menjadi ajudan seorang pengusaha begitu.
Ini tentu akan ada yang bertanggung jawab ya.
Kira-kira bagaimana Pak Kabid?
Siapa yang bertanggung jawab untuk penugasan Brigadir RAT ini sebenarnya?
Ya, sampai sekarang dari pihak Propam, Polda Sulut maupun dari Itwasda
Sedang melakukan pendalaman atau pemeriksaan berkaitan dengan keberadaan Brigadir Rat di Jakarta.
Kasus sudah ditutup, tapi Kapolri mengatakan bisa saja dibuka kembali.
Fakta atau bukti seperti apa yang diperlukan kira-kira untuk kembali melanjutkan jika memang kasus ini dibuka kembali?
Mas Radi, dalam suatu teori hukum, penutupan itu ada tiga kemungkinan.
Ditutup demi hukum, itu misalkan meninggal dunia, daluarsa atau ne bis idem.
Ini pertanyaannya kan ditutup demi hukum ini.
Apakah sudah secara formil atau

Kalau ditutup demi hukum itu sudah demi hukum selesai. Nah, itu loh.
Oleh karena itu mudah mudahan Polda hanya baru pernyataan.
Karena kita ingat tuh ya, kasus ini saya kira menarik.
Menariknya dari subjek orangnya dan dari objek peristiwanya.
Jadi kalau menurut saya terlalu dini.
Kalau menentukan CCTV saintifik pada TKP.
Karena ini kan tadi alur suatu peristiwa Pak Kabid menyatakan Pak Mikael.
Itu sudah cuti lama, ada masalah hukum.
Pertanyaannya, adakah orang lain yang ikut memberikan masukan?
Sehingga dari bukti saintifik ini ada bukti langsung dan bukti tidak langsung.
Pertanyaannya, dari mana dia berangkat ke rumah tadi?
Oleh karena itu saya apresiasi Pak Kapolri jangan ditutup demi hukum.
Bisa, nggak masalah kalau itu baru pernyataan.
Belum ada secara resmi pro justisia demi kepentingan hukum.
Karena dalam ilmu hukum bisa ditutup demi hukum, demi kepentingan hukum, atau demi umum.
Dalam konteks ini adalah demi hukum.
Pertanyaannya saya kira tidak semudah itu, Mas.
Termasuk juga ketika sang istri dari Brigadir RAT ini.
Tidak percaya bahwa suaminya bunuh diri.
Ini juga menjadi pertimbangan tentunya, Prof Ibnu ya.
Ya, karena saintifik itu tidak hanya CCTV loh.
Karena kita lihat tadi disampaikan beberapa media HP-nya belum ketemu.
Setiap kasus HP itu sangat menentukan.
Kita ingat Mas Rudi, kasus yang dulu seorang jenderal.
Yang lebih luas, saya kira harus dipaparkan lebih dulu.
Sebelum menentukan perkara ditutup demi hukum.
Pak Yusuf, Kapolri sebut kasus ini berpeluang akan dibuka kembali.
Jadi memang apakah bisa demikian?
Apakah juga harus ada hasil penyelidikan yang bisa dijadikan fakta baru atau dikembangkan begitu, Pak Yusuf?
Jadi Kompolnas sendiri memang secara resmi.
Belum mendapatkan klarifikasi dari Polda Metro Jaya.
Apakah kemarin itu dalam satu pernyataan media itu telah dilakukan gelar perkara.
Atau memang direkomendasikan dihentikan.
Nah, ini kami sementara masih menunggu.
Kalau klarifikasi resmi itu biasanya lebih luas penjelasannya.
Kronologinya seperti apa dan penanganan penyidikannya seperti apa.
Siapa siapa yang sudah diperiksa, siapa saja yang ada di dalam mobil itu sebagai saksi.
Ada pihak lain yang melihat yang bersangkutan almarhum itu menembakkan dirinya.
Sementara itu masih kami tunggu.
Nah, hanya memang terkait dengan kami menggarisbawahi penjelasan penyidik di media itu kan terkait dengan motif.
Nah, motif ini kan sementara yang disampaikan itu masalah pribadi.
Untuk bisa detail melihat motifnya itu salah satunya kan ada pada bukti handphone.
Percakapan handphonenya sebelum peristiwa itu ada berbicara dengan siapa saja.
Rekam rekam. Hanya tentu ini ketika pada handphone akan ada hambatan di sini.
Kalau handphonenya itu katakanlah merek yang dari Amerika dan itu tidak bisa dibuka.
Itu kan harus perusahaan itu untuk membukanya.
Itu salah satu misalnya hambatan hambatan.
Barangkali yang ingin kami tekankan di sini terkait dengan motif ini tentu yang akan memberikan petunjuk baru.
Kalau memang ada motif selain yang sudah dijelaskan, motif yang sementara ini disampaikan oleh penyidik Polres Jaksel itu masalah pribadi.
Ini barangkali yang akan menjadi petunjuk bagaimana sebenarnya yang melatar belakangi yang bersangkutan apabila itu disimpulkan bunuh diri.
Saya kembali ke Pak Kabid.
Ini sejauh ini kan sebelum memang kasus ini akhirnya ditutup karena disimpulkan bahwa ini kasus percobaan bunuh diri.
Nah, ini polisi kan sudah melakukan penyelidikan termasuk kepada ponsel seperti yang dikatakan oleh Pak Yusuf ini juga tadi.
Adakah kecurigaan-kecurigaan tertentu Pak Kabid saat polisi menyelidiki ponsel almarhum Brigadir RAT ini?
Penyelidikan terhadap kasus bunuh diri.
Itu dilakukan oleh Polda Metro Jaya dalam hal ini Polres Jakarta Selatan.
Oke, berarti saya harus pertanyakan ke Polda Metro Jaya dan sepertinya tidak dikomunikasikan begitu ya ke Polda Sulut, Pak Kabid ya?
Ya, kalau kami Polda Sulut hanya melakukan penyelidikan terhadap keberadaan Brigadir Rat di Jakarta.
Sang istri menyebut Brigadir RAT ini sempat menghubungi begitu ya dan menyebut tidak nyaman bekerja di sana. Seperti curhatan-curhatan istri ini juga dikelola penyelidikannya oleh Polda Metro Jaya begitu ya Pak Kabid?
Polda Metro Jaya. Baik, kalau begitu saya ingin tanyakan soal ini, Pak Kabid.
Jika memang ini kita di luar konteks Brigadir RAT lah ya, kalau kita, saya ingin tanyakan sebagai publik juga yang banyak sekali menanyakan.
Anggota kepolisian begitu untuk menjadi ajudan atau pengawal dari orang sipil ya, katakan kalau pengusaha ini kan orang sipil begitu.
Ini bagaimana sih sebenarnya aturannya, Pak Kabid?
Ya, jadi memang ada untuk menjadi anggota Polri yang bertugas di luar, itu ada proses seleksinya, itu diatur oleh Biro SDM, dan itu yang mendasari tentunya adalah peraturan Kapolri.
Nah, ini juga termasuk harus juga tetap berkoordinasi begitu ya Pak Kabid dengan yang menugaskan begitu. Dalam hal ini Biro SDM begitu ya Pak Kabid?
Baik, saya juga akan tanyakan setelah jeda nanti ke Pak Yusuf dari Kompolnas, bagaimana kalau Anda melihat seorang polisi menjadi ajudan atau pengawal seorang sopir seseorang.
Nah, kok bisa tidak berizin tapi tidak diketahui atasan. Nah, selain itu saya akan bahas juga selain polisi berpangkat tinggi, siapa siapa saja sih sebenarnya yang bisa dikawal polisi atau mempekerjakan polisi dalam waktu lama.
Kami akan bahas itu setelah jeda di Sapa Indonesia.
Nah, saya tadi sempat bertanya ke Pak Yusuf dari Kompolnas bahwa bagaimana selain
Polisi berpangkat tinggi itu bagaimana bisa seorang polisi melakukan pengawalan terhadap polisi atau bukan polisi ataupun orang-orang sipil dalam waktu yang lama? Apakah memang bisa demikian, Pak Yusuf?
Ya, penugasan itu namanya penugasan anggota Polri di luar struktur sebenarnya nomenklaturnya.
Struktur di luar Polri itu ya tentu terkait dengan.
Kementerian dan lembaga, baik itu di pusat maupun daerah.
Sementara ini kaitannya dengan di luar kementerian lembaga baik itu di pusat maupun daerah yang di luar struktur Polri itu tentu ada kebutuhan kebutuhan.
Yang dalam hal peristiwa di tempat kejadian perkara almarhum Brigadir RAT ini ada kebutuhan tertentu.
Yang itu kan sementara ini tidak dalam nomenklatur kementerian lembaga baik pusat maupun daerah, tapi perorangan.
Perorangan itu kan juga bisa juga dilakukan hanya ada kebutuhan tertentu.
Tuhan perlindungan yang itu memang ada ancaman keamanan terhadap perorangan tertentu yang kaitannya itu dengan kejahatan, misalnya kan seperti itu.
Nah, ini kaitannya dengan tempat kejadian perkara ini, namanya kebutuhan tertentu itu tentu tidak berjangka panjang.
Misalnya 1-2 hari atau 3 hari, tidak berlama-lama, tidak dalam kurun waktu 3 bulan, 4 bulan.
Nah, itu tentu yang akan menjadi materi pemeriksaan propam tentunya.
Maka ini sekali lagi kami dorong sebenarnya apa yang terjadi dalam penugasan itu.
Apakah memang ada permintaan kebutuhan tertentu untuk melindungi seseorang dari satu situasi kondisi ancaman kejahatan atau kaitannya dengan tugas Polri terhadap orang tersebut.
Nah, tentu ini menjadi materi pemeriksaan propam yang sementara ini sedang berjalan.
Kita tunggu saja, Kompolnas tidak ingin mempengaruhi lebih jauh. Itu.
Jadi catatannya adalah tidak dalam waktu lama begitu ya.
Biasanya hanya sehari dua hari begitu ya Pak Yusuf ya.
Nah, biasanya kalau ada penugasan seperti itu, Pak Yusuf, seorang anggota polisi ini mendapatkan insentif atau bagaimana kesepakatannya biasanya?
Kalau yang kaitan dengan BKO itu kan sudah diatur di dalam Perkap berapa itu, Perkap 1 ya tahun 2013 terkait dengan penugasan di luar struktur Polri, itu kaitan dengan gaji sebagaimana biasa.
Gaji dari Polri nya tetap berjalan di luar.
Ada insentif-insentif tempat bertugas ya tentu itu tempat bertugas anggota yang bersangkutan.
Oke, oke, itu terkait penugasan di luar institusi Polri.
Ada bisa saja, tapi tergantung situasi dan kesepakatan begitu ya, dan tidak dalam jangka waktu lama.
Nah, saya akan kembali ke konteks kasus yang menimpa almarhum Brigadir RAT ini.
Prof Hipnu, sepertinya ada pertentangan.
Ketika sang istri menolak untuk melakukan otopsi terhadap suaminya almarhum Brigadir RAT.
Tapi di sisi lain sang istri juga enggan juga dilakukan penyidikan lebih lanjut.
Bagaimana pertentangan seperti ini Anda melihatnya, Prof Ibnu?
Ya, begini Mas, dalam ilmu hukum, pembuktian-pembuktian dengan saintifik kalau terkait otopsi.
Otopsi itu kan bedah mayat, hasilnya visum.
Nah, dalam konteks otopsi forensik, siapa pun demi kepentingan hukum tidak bisa menghalangi, termasuk keluarga.
Nah, ini tantangan. Oleh karena itu nanti penyidik harus bisa meyakinkan pada ibunya bahwa otopsi ini adalah untuk kepentingan pembuktian.
Otopsi adalah kepentingan kaitannya kasus yang terjadi.
Oleh karena itu dalam ilmu hukum siapa pun orangnya demi kepentingan hukum otopsi forensik tidak ada sesuatu yang menghalangi.
Sehingga kalau ada suatu saat yang mengalami, masuk kategori obstruction of justice. Inilah tantangan.
Oleh karena itu mudah-mudahan penyidik bisa mengalus, memberikan pemahaman sehingga terang masalah ini. Terang, karena ini masalah yang luar biasa.
Satu penegak hukum bekerja dalam tambang, ya kan, tanpa izin dalam tadi Pak Kombes 2 tahun. Ini suatu luar biasa. Ada apa?
Sehingga kematian ini saya kira memberikan misteri, apakah kematian karena sendiri, ataukah karena bujukan orang lain, ataukah karena tekanan lain.
Karena motif itu alasan. Dalam ilmu hukum ada niat dan motif. Niat itu tujuan melakukan suatu kejahatan, motif adalah alasan untuk melakukan suatu kejahatan.
Nah, alasannya ini yang saya kira perlu dikembangkan.
Tapi artinya Anda tidak melihat ini sebagai sebuah tekanan misalnya, karena ada pertentangan bahwa istrinya tidak percaya bahwa suaminya bunuh diri, tapi enggan juga diotopsi.
Nah, tidak enggannya istri ini untuk tidak melakukan otopsi itu lebih kepada tantangan dari pihak keluarga yang biasanya belum mengerti sistem penyidikan atau penyelidikan, begitu Pak Afif?
Gini Mas, enggak. Dari berbagai kasus namanya otopsi itu memang ada suatu yang tidak tega orang Jawa, orang tegel.
Karena konsep ora tegel itu yang menjadikan kadang-kadang keberatan untuk melakukan otopsi.
Begitu, itu yang saya jaga. Banyak kasus sehingga bagaimana penyidik meyakinkan pada keluarga, pada anak bahwa pentingnya suatu pembuktian. Karena orang tegel, lah itu yang menjadikan kadang-kadang tidak dilakukan suatu otopsi.
Kultur dari masyarakat kita yang tidak tega kadang kalau memang sesuatu atau seseorang yang kita cintai atau kita sayangi.
Dilakukan otopsi juga kan tidak mudah begitu ya untuk menerima hal.
Ya, karena ini sebagai ditutup demi bukan demi hukum ya, mudah-mudahan demi kepentingan hukum.
Karena konteks teori antara demi hukum dan kepentingan hukum beda.
Kalau demi hukum memang selesai, tapi kalau demi kepentingan hukum memang bukti kurang. Artinya memang ada suatu alasan-alasan tertentu.
Dalam kacamata saya melihatnya itu adalah demi kepentingan hukum, sehingga Kapolri menyatakan untuk dibuka kembali.
Karena begini Mas, kita harus lihat pembuktian ini tidak hanya pembuktian satu forensik aja, tidak hanya pada digital forensik, kedokteran forensik, trauma forensik pemikiran.
Polisi juga melihat bagaimana kondisi jiwa seseorang. Pertanggungjawaban, adakah tekanan dari pimpinan, adakah tekanan dari rekan.
Ada tekanan karena tadi Pak Kombes nyatakan 2 tahun tanpa izin kan.
Situasi yang mungkin temannya awas loh kamu tanpa izin loh.
Kan gitu. Sehingga aspek pertanggungjawaban pribadi ini adalah karena tekanan orang lain jika mengakhiri.
Nah, adakah apa namanya sebagai bentuk masukan masukan turut serta atau peran peran lain?
Sehingga sampai seseorang melakukan suatu tindakan tersebut.
Nah, ini harus dibuka menurut saya sehingga clear permasalahan ini.
Baik, saya kembali ke Pak Yusuf. Kalau Anda, Pak Yusuf, dari Kompolnas, apakah tidak melihat ada tekanan-tekanan khusus yang terjadi dalam kasus ini?
Dalam pantauan Kompolnas sampai saat ini tentu secara detail kami belum bisa memberikan.
Karena harus didasarkan kepada hasil klarifikasi yang lengkap dan komprehensif.
Mas. Hanya tentu kaitannya dengan peristiwa yang ada di TKP, ada kemungkinan untuk dibuka kembali, tentu kami akan lakukan pemantauan terus.
Sementara kaitannya dengan tugas yang saat ini sedang diproses di Polda Sulawesi Utara, tentu ini kita dorong terus sampai tuntas seterang-terangnya.
Mengapa yang bersangkutan bisa bertugas dalam tempat kejadian perkara tersebut.
Itu biar kita berikan kepercayaan yang seluas-luasnya agar Polda Sulut memberikan klarifikasi yang lengkap dan komprehensif, Mas.
Oke, tapi sejauh ini Kompolnas sendiri bisa ikut juga melihat bukti-bukti yang sudah dikumpulkan polisi atau tidak, Pak? Dan
Karena memang CCTV kan sebenarnya tidak hanya satu.
Akan ada banyak CCTV yang bisa menjadi alat bukti untuk dijadikan bahan pembuktian nantinya ke depan.
Termasuk nanti mudah mudahan kami bisa ke Sulawesi Utara kaitannya dengan pemeriksaan yang berkaitan dengan penugasan almarhum itu, Mas, sementara.
Saya kembali ke Pak Kombes Michael, Pak Kabid.
Kalau memang tidak memang Polda Sulut memang tidak menangani kasus ini secara lebih spesifik karena memang ditangani oleh Polda Metro Jaya begitu.
Saya ingin menanyakan soal kedisiplinan anggota juga.
Untuk ke depannya agar tidak ada tindakan-tindakan indisipliner, bertugas tidak tanpa izin begitu seperti yang diduga dilakukan oleh Brigadir RAT ini.
Apa yang bisa dilakukan oleh Polda Sulawesi Utara sejauh ini, Pak?

Jadi Pak Kapolda sudah memberikan peringatan keras kepada para Kapolres agar melakukan pengecekan kembali terhadap personil maupun penggunaan atau prosedur menggunakan senjata api.
Jadi artinya akan ada pengetatan kembali ya secara psikologis maupun secara praktikal untuk menggunakan senjata api bagi para anggota di Polda Sulut, begitu ya Pak Kombes?
Biasanya seperti apa Pak asesmen terhadap anggota sejauh ini untuk menggunakan senjata api di Polda Sulut? Ya.
Tentunya kan ada beberapa mekanisme untuk permohonan senjata api kan sudah diatur dalam Perkap Kapolri.
Sehingga mekanisme yang ada itu harus dipenuhi seperti psikologi, tes psikologi, kemudian perilakunya juga dilihat.
Memang mungkin dia secara psikologi lulus, tetapi kan perilaku kesehariannya dia gimana.
Apakah layak memang untuk memegang senjata api.
Mungkin demikian prosedur yang diterapkan oleh Polda Sulawesi Utara.
Dalam internal pribadi begitu. Ini akan ada ataupun biasanya adakah ada pemeriksaan secara psikologis?
Untuk pengguna senjata api kan setiap 6 bulan secara periodik dilakukan pengecekan.
Apabila yang bersangkutan tidak lulus, ya senjatanya ditarik atau dikembalikan di gudang.
Tapi kalau untuk apa namanya secara psikologis di luar penggunaan senjata api.
Terhadap masalah-masalah yang dihadapi anggota kepolisian, mereka bisa ataupun berkeluh kesah ataupun melapor kepada siapa biasanya, Pak Kabid?
Ya, jadi biasa kan kalau anggota mempunyai permasalahan dia akan menyampaikan ke pimpinan di atasnya.
Kalau di tingkat unit berarti kan ke kanitnya.
Dari kanitnya dia lebih tingkat di atasnya lagi mungkin supit atau kabaknya.
Kemudian kan setiap hari Kamis kan kita melaksanakan pembinaan mental, binroktal.
Jadi yang beragama Nasrani melakukan ibadah, yang Muslim ke masjid, dan yang agama lain juga di tempat ibadahnya masing-masing.
Sehingga diharapkan dengan adanya pembinaan mental ini anggota mungkin dalam melaksanakan tugasnya bisa melaksanakan dengan baik.
Baik, kita harapkan tentu ke depannya juga tidak terjadi lagi ya seperti yang menimpa.
Brigadir RAT ini meskipun belum ada kesimpulan akhir begitu.
Apa penyebab pasti meninggalnya Brigadir RAT ini meskipun sempat disimpulkan karena bunuh diri.
Pak Yusuf, saya akan hanya tanyakan juga hal yang sama untuk pembinaan secara psikologis terhadap para anggota kepolisian, terutama yang memegang senjata api.
Kompolnas punya catatan khusus soal ini karena ini berkali-kali terjadi begitu kematian seorang petugas yang melibatkan senjata api.
Ya, apabila nanti kita berpijak kepada kesimpulan akhir, kalau memang pun dibuka tapi toh kesimpulannya itu bunuh diri.
Maka persoalan bunuh diri yang dialami oleh anggota Polri ini tentu harus menjadi perhatian serius secara psikologi.
Pembinaan mental, pendampingan secara psikologi, ada ruang-ruang yang bisa memberikan kepercayaan pada anggota.
Yang sedang mengalami tekanan karena satu sisi menjadi anggota polisi juga sebenarnya sudah menjadi tekanan bagi dirinya.
Tugas itu telah menjadi tekanan dirinya.
Ini tentu yang menjadi perhatian kita pada aspek pembinaan mental dan konseling konseling psikologi pada anggota yang ini kan masalahnya kan anggota ini tertutup.
Bagaimana anggota ini bisa membukakan diri atas permasalahan yang sedang dialami.
Sehingga tidak menyelesaikan menurut dirinya sendiri yang itu belum tentu benar.
Ruang-ruang untuk bisa membukakan permasalahan-permasalahan diri ini tentu harus didorong untuk dilakukan pendampingan kepada mereka-mereka yang sedang mengalami ada masalah.
Yang kedua, kembali ke persoalan tugas, Mas.
Jadi kami Kompolnas tentu mendorong.
Penugasan anggota Polri di luar struktur itu ya kembali kepada aturan mainnya.
Perkap nomor 1 tahun 2003.
Kaitannya dengan Brigadir RAT ini tentu tugas dalam jabatan fungsional, apakah itu ajudan ataupun pengawalan, nah, tentu semuanya itu dikembalikan kepada aturan main dan.
Peristiwa ini tentu bagaimana kejelasan terkait dengan penugasan itu ya kami menunggu dari hasil pemeriksaan di Polda Sulawesi Utara.
Prof. Hipnu, terakhir catatan dari Anda untuk secara psikologis bagi para anggota yang memegang senjata api, kaitannya dalam konteks kasus yang menimpa Brigadir RAT ini, bagaimana?
Ya, senjata itu suatu yang luar biasa.
Oleh karena itu kita kalau melihat itu senjata itu bagaimana melaksanakan itu sebetulnya untuk pembelaan.
Senjata. Orang bela diri itu tuh pembelaan, bukan menyerang.
Orang bawa senjata bukan juga untuk menyerang, untuk pembelaan.
Nah, oleh karena itu mungkin ke depan disampaikan bahwa apa yang dibawa dalam rangka untuk melindungi diri itu untuk melindungi, bukan untuk melakukan tindakan.
Nah, kata kunci itu yang saya kira harus tekankan pada setiap orang bahwa melindungi adalah untuk dalam rangka menghindar, bukan menyerang.
Baik, terima kasih perspektifnya pagi hari ini dan kita tentu harapkan meskipun saat ini belum ada simpulan akhir ya mengenai motif dari Brigadir RAT ini.
Mengapa diduga juga sampai mengakhiri hidupnya dengan cara yang demikian.
Kita akan tunggu nanti penyidikan atau penyelidikan lanjutan yang kemungkinan akan dibuka kembali dari pihak kepolisian.
Terima kasih Kepala Bidang Humas Polda Sulawesi Utara, Komisaris Besar Michael Irwan.
Lalu dari Kompolnas, Komisioner Kompolnas Pak Yusuf Warsyim, dan pakar hukum Profesor Hibnu Nugroho telah berbagi perspektifnya pagi hari ini.